Terima kasih Anda masih bersama kami.
Lebih dari 2.000 orang praja IPDN di wisuda.
Senin kemarin di kampus IPDN Sumedang.
Tercatat ada 6 orang praja ditunda wisudanya.
Karena nilai dan tindakan indisipliner.
Sementara itu, ambruknya sebuah jembatan di Kabupaten Bandung Barat.
Memutus akses penghubung 5 desa.
Selengkapnya kami rangkum dalam Kilas Jawa Barat.
Sebanyak 2014 Praja Institut Pemerintahan Dalam Negeri.
Diwisuda di Balairung Rudini, kampus IPDN Jatinangor, Sumedang, Senin kemarin.
Wisuda Praja oleh Rektor IPDN ini juga bersamaan dengan wisuda program Magister dan Doktor IPDN.
Dari ribuan praja ada 6 orang praja yang tertunda kelulusannya.
Penundaan kelulusan ini disebabkan para praja tidak memenuhi syarat nilai akademik.
Atau melakukan tindakan indisipliner.
Warga Desa Mandalasari, Cikalongwetan, Kabupaten Bandung Barat,
Harus menggunakan jembatan darurat.
Untuk melintasi sungai di daerah Ciawitali.
Sebelumnya jembatan yang memang sempat retak ini.
Roboh saat dilintasi oleh sebuah truk.
Akibatnya akses jalan penghubung 5 desa di kawasan ini terganggu.
Warga pun kesulitan untuk mengirimkan hasil perkebunan.
Dan harus memutar sejauh belasan kilometer.
Puluhan pengunjung berkumpul di sebuah restoran berbentuk kapal pinisi.
Di kawasan wisata Ciwidey, Kabupaten Bandung, Senin malam.
Para pengunjung ini menanti untuk menyaksikan proses terjadinya.
Gerhana bulan sebagian.
Untuk bisa menyaksikan proses gerhana secara detail,
Pihak pengelola menyediakan 3 buah teleskop yang bisa digunakan oleh pengunjung.
Foto-foto tidak senonoh kembali bermunculan di akun Facebook Sri Rahayu Agustina.
Wakil Ketua 1 DPRD Kabupaten Karawang.
Setelah foto-foto dirinya yang tengah berbusana nyaris terbuka.
Muncul pada Sabtu lalu, foto-foto serupa kembali muncul Senin kemarin.
Suami Sri Rahayu yang juga Kepala Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi.
Kabupaten Karawang Ahmad Suroto.
Menyatakan bahwa telepon genggam istrinya hilang di suatu tempat.
Ia pun telah meminta polisi untuk mencari pelaku yang mengunggah.
Dan mengendalikan akun Facebook istrinya.
Tim Liputan Transmedia.